Di tengah melambatnya pertumbuhan ekonomi dunia,
Presiden Joko Widodo menargetkan pertumbuhan kredit di tanah air bisa mencapai 9 hingga 12% sepanjang tahun ini.
Hal ini disampaikan Presiden dalam acara pertemuan awal tahun pelaku industri jasa keuangan di Istana Negara, Jakarta, Jumat pagi.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi meminta para pelaku industri jasa keuangan tetap optimistis menghadapi melambatnya pertumbuhan ekonomi dunia.
Presiden menargetkan pertumbuhan kredit dalam negeri mencapai angka 9 hingga 12% tahun ini.
Presiden juga berpesan kepada otoritas jasa keuangan serta seluruh kementerian dan lembaga terkait.
Agar berfokus pada usaha produktif mikro, kecil, dan menengah untuk membantu pertumbuhan kredit.